Sekelompok warga berupaya mengambil paksa jenazah yang dinyatakan positif COVID-19 pada Sabtu.
Mereka memaksa masuk dan menganiaya petugas satpam rumah sakit yang bertugas.
Serta memecahkan kaca pintu utama.
Inilah aksi tak terpuji saat sejumlah warga menjebol pintu kaca RSUD Brebes.
Massa kemudian membawa pulang jenazah dengan menyewa sebuah angkutan umum.
Namun polisi mengambil kembali jenazah di rumah duka.
Jenazah akan diperlakukan dengan protokol COVID-19 agar tidak menularkan virus ke orang lain.
Keluarga sempat menolak upaya petugas rumah sakit ini.
Kemarahan warga bermula saat pasien bernama Dewi Wulandari, warga desa Sawojajar,
Wanasari, Brebes, Jawa Tengah meninggal pada Sabtu dini hari di ruang isolasi RSUD Brebes.
Hasil pemeriksaan PCR swab, pasien ini dinyatakan positif COVID-19.
Namun keluarga pasien tidak terima dengan keterangan rumah sakit yang menyatakan Dewi meninggal akibat virus corona. Karena waktu malam.
Ya, tadi sudah kita sampaikan kepada keluarga almarhum, almarhum mengerti.
Dan ini kita mau lakukan pemulasaran di rumah sakit, kemudian nanti akan kita makam secara prokes seperti itu.